Sayang, kamu harus kuat ya, Nak. Kamu harus kuat, kamu yang sabar ya, Nak. Kamu yang sabar. Ya Allah, lindungi putra hamba ya Allah.
Ana, di mana pun kamu sekarang,
Kamu cepat pulang ya.
Memangnya Kak Fadil ke mana?
Fadil, Papa dan Mama mau ke rumah sakit, nak.
Rumah sakit, Pak.
Papa mau ngapain ke rumah sakit?
Yaudah, kalau gitu Ana pulang sekarang ya, Pak ya.
Taufan kritis lagi, Kak.
Sekarang Papa, Mama, dan Kak Fadil harus ke rumah sakit.
Kak, Ana pulang dulu ya, Kak ya.
Ana harus temenin Kamila di rumah, Kak.
Soalnya dia sendirian.
Ana harus segera pulang, Tante.
Teh hangatnya diminum dulu dong, Nak.
Tante tuh sengaja loh buatin untuk kamu.
Lain kali mungkin ya.
Ana kenapa sih, Dok?
Taufan kritis lagi.
Fadil kenapa lagi ya?
Kok dia bisa mendadak drop kayak gitu?
perasaan kemarin udah nggak apa apa deh

Sedang perjalanan ke rumah sakit, Pak.
Sekarang kamu bawa segera kemari, ya.
Karena Fadil harus segera ditangani.
Kamu yang sabar.
Ya Allah, lindungi putra hamba ya Allah.
Maafin Mama, ini semua kesalahan Mama.
Ini semua mama yang salah, Nak. Maafin mama, Nak.
Mama, udah ya Maya, nangisnya Ma, udah.
Tapi ini semua salah Mama, Pa.
Ini semua salah Mama.
Harusnya Bapak nggak bertindak keras sama Tovan.
Dan harusnya Mama lebih sabar menunggu Taufan sampai sembuh baru membicarakan tentang pernikahannya.
Iya kan, Pak? Ini semua salah Mama.
Mama juga nggak ada gunanya mama nangis.
Yang ada Mama malah membuat semua.
Jadi makin panik, Ma.
Udah deh, Ma. Mendingan kita sekarang berdoa.
Kita berdoa semoga Taufan baik-baik aja.
Dan kita bisa selamat sampai rumah sakit.
Ya, Pak ya.
Kasian, Fadil nggak bisa konsentrasi nyetirnya nanti.
Ma, bukan mama yang salah.
Tapi Taufan, Ma. Taufanlah yang salah.
Taufan lah yang udah menyebabkan semua ini.
Taufan udah mengacaukan semuanya dengan tindakan.
Taufan yang gegabah.
Lo pasti jadi nekat pulang ke rumah karena gue gak datang ke rumah sakit.
Dan malah makan malam sama Kamila.
Lagi-lagi hamba yang bikin kacau semuanya.
Lagi-lagi hamba mencelakakan saudara kembar hamba.
Lo harus bertahan, Dil.
Lo harus bertahan demi Kamila.
Demi bayi dalam kandungan Kamila.
Karena kalau terjadi sesuatu sama lo,
Lo.
Orang yang pantas dipersalahkan.
Dan sampai kapan pun.
Kesalahan gue gak akan pernah termaafkan.
Gak akan pernah termaafkan.
Riz, Fadil pingsan di depan rumahnya.
Dan sekarang Pak Tama, Bu Ambar, Tovan.
Sekarang sedang membawa Fadil kemari.
Seandainya dia bersabar sedikit saja.
Minggu depan dia sudah bisa keluar dari rumah sakit ini.
Bisa dimaklumin, Fen.
Fadil pasti benar-benar tertekan.
Kalau harus terus-terusan menjadi Tovan.
Apalagi kalau Kamila sampai membencinya.
Karena kesalahpahaman ini.
Makanya Fadil panik dan buru-buru ingin mengatakan semua ini sama Kamila.
Ini semua gara-gara Taufan.
Dia sumber dari masalah ini.
Haris, udah, Riz.
Bukan saatnya untuk menyalahkan Taufan, Riz.
Taufan selama ini juga sudah banyak berkorban.

Mungkin maksudnya baik.
Tapi semua tidak berjalan sesuai yang kita harapkan.
Kak Taufan pingsan lagi, Mila.
Terus sekarang Papa, Mama, dan Kak Fadil lagi ke rumah sakit.
Antar Kak Taufan, iya.
Iya, Ana, kamu benar.
Ya Allah, gimana kejadiannya sih, Mila?
Ngapain kamu ada di sini?
Mau ketemu sama Kak Fadil?
Kamu ngerti dong.
Kondisi kita itu lagi panik.
Kamu jangan bikin Kamila tambah stres dong.
Kamu tolong jangan marah-marah dulu sama Andara.
Justru Andara membawa Kak Taufan ke sini.
Kak Taufan itu kan masih sakit.
Itu belum sembuh total.
Ngapain sih kamu bawa-bawa?
Mau kamu tuh apa sih sebenarnya?
Bukan begitu, Ana.
Soalnya Taufan sendiri yang minta keluar dari rumah sakit.
Karena Taufan ingin menjelaskan sesuatu pada Fadil.
Dan dia ingin bertemu dengan Kamila.
Tapi sebelum sampai rumah,
Kondisinya sudah drop.
Kak Taufan itu kan belum sembuh total.
Kok diminta keluar dari rumah sakit sih?
Selalu aja dia mikirin orang lain daripada dirinya sendiri.
Pertama dia drop karena dia mau cari Kamila.
Dia khawatir sama hubungan rumah tangga Kamila dan Kak Fadil.
Sekarang dia drop lagi karena cari Kamila dan Kak Fadil.
Maaf, aku mau ke kamar dulu.
Selama ini Kamila mengagumi Kak Taufan.
Bahkan Kamila ingin.
Kelak Kava dewasa nanti.
Kava bisa menjadi laki-laki seperti Kak Taufan.
Laki-laki yang berani.
Bijaksana dan juga bertanggung jawab.
Kekaguman?
Dan juga rasa bangga Kamila terhadap Kak Taufan sudah sirna.
Karena Kak Taufan sudah melakukan apa yang seharusnya tidak Kak Taufan lakukan sama Mila, Kak.
Dan Kak Taufan bukan hanya membuat Kamila kecewa.
Bukan cuma mama, bukan cuma papa, bukan cuma Kava yang kecewa.
Tapi juga Kak Fadil. Dan Kamila benar.
Kecewa sama Kak Taufan. Kamila kecewa, Kak.
Mila.
Aku
ketaufan juga ketaufan
Kamila mohon dengan sangat sama Kak Taufan.
Tolong jangan ganggu suami Kamila lagi.
Yaitu Kak Fadil.
Yang ada di pikiran Kak Fadil itu bukan hanya Kak Taufan.
Tapi Kak Fadil masih punya tanggung jawab besar, yaitu keluarganya.
Kamila, Kava, dan juga anak yang ada dalam kandungan Kamila.
Untuk malam ini saja, tolong jangan ganggu Kak Fadil.
Padahal tadi aku begitu marah sama Kak Taufan.
Tapi kenapa begitu melihat Kak Taufan seperti ini?
Karena Kamila telah bersikap sangat kasar sama Kak Taufan.